Indonesia memiliki beragam pilihan kain tradisional.
Yang sudah mendunia serta menjadi bukti kekayaan budaya negeri ini.
Kain tenun Indonesia banyak menjadi incaran karena motif dan warnanya yang menarik.
Salah satunya yaitu kain ulos dari Sumatera Utara.
Kain cantik dengan corak khas yang biasanya memiliki perpaduan warna merah, hitam, dan putih.
Di Tarutung, Sumatera Utara, kerajinan ulos banyak menjadi penopang ekonomi warga.
Di mana sebagian besar perajin ulos adalah kaum perempuan dengan kemampuan yang diwariskan secara turun-temurun.
Namun, di masa pandemi ini, sejumlah perajin resah karena penjualan ulos menurun.
Penutupan tempat wisata dan pusat perbelanjaan membuat mereka kesulitan memasarkan hasil karyanya.
Jadi itu di tahun lalu awal pandemi itu 1-2 bulan itu sebenarnya udah langsung anjlok ya penjualan kita.
Anjlok sekali ya Pak, sampai 80% penjualan di P3UD juga.
Karena tidak ada tamu, tidak ada penjualan.
Di tengah kesulitan yang dihadapi, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif hadir melalui program Beli Kreatif Danau Toba.
Kesempatan ini banyak dimanfaatkan para pelaku kreatif.
Saya bisa ikut BKDT dari Dinas Koperasi dan UMKM.
Kemudian kita ikut kurasi lolos.
Jadi waktu Reni dikontak sama BKDT, itu programnya satu bulan penuh.
Dan itu yang saya tahu itu ada seseorang dari dinas koperasi yang masukin nama Reni sebenarnya.
Diajuin ke BKDT, kemudian Reni ikutin.
Dalam program Beli Kreatif Danau Toba ini,
Para pelaku kreatif mengikuti berbagai pelatihan dan pendampingan.
Mereka mendapatkan ilmu pemasaran, keuangan, fotografi produk, pengemasan, hingga branding dan trust.
Setelah ikut program BKDT, saya rajin ke rumah kreatif BKDT.
Rajin datang secara offline-nya.
Di situ kami banyak belajar foto baik di dalam ruangan, di luar ruangan, mengedit foto.
Dan sejak itu saya lebih percaya diri untuk memposting.
Produk saya di media sosial.
Ada pelatihan kayak naikin omset, terus bagaimana untuk jual di marketplace.
Bagaimana untuk berbicara dengan klien, bagaimana supaya di pandemi tetap konsisten.
Gitu, tetap branding seperti itu.
Dan walaupun satu bulan, itu impact sama kita banyak loh.
Inovasi produk dan digitalisasi menjadi salah satu poin yang dikedepankan dalam program BKDT.
Dan bisa langsung diaplikasikan para pelaku industri kreatif terhadap produknya.
Ke depannya itulah inovasinya kan di mix dengan batik Deli Serdang ya, atau terutama Sumatera Utara.
Konsepnya kita itu mundur ke belakang, lebih ke kuno.
Karena apa kita manggil kita konsen di kuno?
Karena sekarang ulos itu udah banyak yang terlalu modernisasi.
Dan kita sadar pasar sekarang ini tuh harus cari yang lebih unik kan gitu.
Makanya konsep Damul itu revitalisasi atau mengembalikan motif-motif lama.
Beragam inovasi serta adaptasi digital membuat Reni dan Erlinda bisa memperluas pemasaran produk kreatifnya.
Kita ada buat strategi gimana caranya itu biar bisa kembali ke normal.
Kita buat sistem penjualan di live, Instagram, Facebook.
Kemudian kita buat promo, ya kan.
Terus ada kayak kasih giveaway.
Iklan kita kan dibuat bersponsor ya.
Dari situ kita banyak manfaatnya.
Kita jadi tahu yang apa namanya, yang penggemar produk kita itu usia berapa sih, dari kalangan yang bagaimana gitu. Itu kita juga.
Dari situ juga saya bisa tahu jam-jam berapa sih sebenarnya kalau kita share di sosmed itu jam berapa yang banyak yang melihat.
Kain-kain tradisional Indonesia termasuk ulos sendiri memiliki daya tarik yang tinggi.
Kualitas kain tradisional jika dibuat secara maksimal akan membuat nilai jual semakin mahal.
Yang uniknya lagi, untuk satu produk hanya ada satu barang gitu.
Gak ada yang sama.
Kita pengen itu bukan cuma saya sebenarnya sih.
Ulos itu jadi warisan UNESCO di PBB.
Itu tujuan kita di jangka panjang ya, jangka panjang.
Terus yang kedua saya ingin bukan cuma saya sebenarnya.
Desa lain bisa jadi desa wisata ulos di sini.
Karena banyak banget sih.
Ini ribuan penenun di sini, bukan cuma Reni gitu.
Jadi Reni bukan semata fokus di Dame Ulos.
Tapi juga membina.
Petenun-petenun di daerah lain.
Dengan inovasi dan adaptasi, kain Nusantara yang beragam memiliki potensi yang luas.
Kita harus bangga buatan Indonesia dan bantu menjaga negeri ini dengan beli produk kreatif lokal.